Ini bagi yang melakukan perjalanan di akhir pekan dengan menggunakan pesawat begitu.
Karena Sabtu kemarin ini tarif Passenger Service Charge atau PSC di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta naik menjadi Rp130.000.
Ini berarti naik dua kali lipat bahkan lebih ya.
Sebelumnya tarif yang dikenakan masih sama dengan Terminal 2F, yaitu sebesar Rp60.000.
Tarif layanan jasa penumpang di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta ini naik hingga lebih dari dua kali lipat.
Kenaikan tarif ini berlaku untuk pembelian tiket pesawat per 1 Oktober 2016.
Kenaikan tarif PSC memang tidak terlalu dirasakan calon penumpang.
Karena memang tarif tersebut sudah termasuk ke dalam pembelian tiket pesawat.
Pihak Angkasa Pura II mengatakan bahwa kenaikan tarif ini disebabkan fasilitas yang diberikan Terminal 3 berbeda dengan Terminal 1 dan juga 2.
Namun masih belum optimalnya pengoperasian Terminal 3 membuat calon penumpang merasa kenaikan tarif ini terlalu cepat.
Mereka juga menyayangkan ketiadaan notifikasi mengenai kenaikan tarif tersebut.
Kita kan nggak tahu, kita cuma taunya harga tiket ya segitu ya kita beli gitu loh.
Kurang sesuai ya, biasanya kan kalau misalnya masih baru gini kan lebih baik dikasih kita promo atau nggak dikasih tahu lah gimana-gimananya.
Tapi untuk fasilitas yang bisa kita pakai, kita ngerti sendiri nih di media sosial kalau mulai dari toiletnya yang kotor, yang banjir gitu. Iya. Iya.
Itu masih belum pantas lah ya menurut aku kalau naikinnya sampai.
Secara general sih harusnya belum diterapkan dengan kondisi terminal yang seperti ini ya.
Belum full operasional dari sisi fasilitas dan lainnya.